Pinjaman online ilegal bikin resah. Pemerintah kini gencar menindak pinjaman online ilegal.
Bahkan Menko Polhukam Mahfud MD meminta nasabah pinjaman online ilegal tidak melunasi hutangnya.
Lalu apa jaminan keamanan bagi nasabah yang kerap diteror pinjol ilegal?
Bagaimana kemudian memastikan praktek pinjol ilegal bisa diberantas?
Kita akan berbincang dengan Wakil Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Polri,
Kombes Pol Wisnu Hermawan, Ketua Satgas Waspada Investasi Tongam Lumban Tobing,
Dan Deputi Direktur Indef Eko Listianto.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Saya ke Pak Wisnu terlebih dahulu untuk mengupdate informasi dalam sepekan ini.
Kita lihat bagaimana pihak kepolisian bertindak cepat menindak pinjaman online.
Update sejauh ini Pak, sudah berapa orang tersangka yang ditetapkan?
Baik, Mbak. Jadi sampai hari ini.
Kita sudah menetapkan tersangka 45 orang dari 15 kasus.
Dan kita masih ada pengembangan 8 orang lagi yang masih kita dalami.
Jadi totalnya dari 45 ke dan 8 itu kurang lebih ada 53 orang yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Ini akan berkembang terus karena anggota kami di lapangan.
Baik di Jakarta maupun di daerah.
Masih mengembangkan terkait dengan siapa pendananya dan bagaimana cara bertindak di lapangannya.
Sejauh ini modus operandi yang sudah sempat kemudian masuk dalam penyidikan seperti apa, Pak?
Apakah betul memang ada keterlibatan warga negara asing?
Ini sindikat besar melibatkan warga negara asing?
Jadi dalam proses penegakan hukum kami tidak menilai atau menangkap para pelaku lapangan, pelaku debt collector saja, MSS blasting.
Tetapi kami mengembangkan kepada siapa pendananya.
Kami sudah kumpulir beberapa perkara yang ada di daerah.
Hampir semuanya menyudut apa.
Habis semuanya masuk ke dalam satu sindikat yang namanya juga sindikat aliran dana dari luar negeri.
Yang kami akan dalami, beberapa orang sudah kita amankan, kita lagi dalami peran dan dana itu dari mana.
Dan kami harapkan mungkin ke depan, dalam minggu depan kami akan persis lagi terkait dengan beberapa rekening yang rupanya.
Menjadi sumber uang untuk pemberian pinjol tersebut, Pak.
Dari luar negeri apakah dari Tiongkok, Pak?
Spesifiknya besok kami akan pastikan karena hari Senin ke depan, minggu depan kami akan press release terkait dengan aliran dananya.
Karena kami pun akan bekerjasama dengan teman-teman dari OJK, dari PPATK, dari Bank Indonesia, dari Kominfo.
Kita semua bersatu untuk bisa menanggulangi permasalahan pinjol ilegal ini.
Baik, saya ke Pak Tongam. Artinya dari Satgas sendiri tidak terlalu terkejut Pak ya ketika tadi disampaikan Pak Wisnu fakta-faktanya demikian.
Kemungkinan ada penyandang dana, keterlibatan warga negara asing?
Iya, jadi pemberantasan pinjol ilegal ini sudah dilakukan oleh Satgas Waspada Investasi sejak munculnya pinjol ilegal 2000.
Dan sampai saat ini sudah 3.515 pinjol ilegal yang kita hentikan kegiatannya.
Kami blokir situs web aplikasinya.
Kami umumkan ke masyarakat dan kami sampaikan laporan informasi kepada kepolisian.
Dan untuk memberantas pinjol ilegal ini memang perlu kerjasama dari berbagai pihak tentunya.
Dari satu sisi memang kita melakukan edukasi secara masif kepada masyarakat agar masyarakat memahami bahwa akses ke pinjol ilegal ini sangat berbahaya.
Berbahaya bagi mereka dari sisi bunga yang sangat tinggi, fee yang sangat tinggi, kemudian jangka waktu yang rendah.
Kemudian juga teror intimidasi yang selalu.
Dilakukan oleh pelaku pinjol ilegal ini apabila masyarakat tidak membayar.
Kemudian juga selain tentunya pemblokiran ilegal, proses penegakan hukum menjadi hal yang sangat menentukan juga dalam pemberantasan pinjol ilegal ini.
Sebagaimana dilakukan oleh kepolisian saat ini, dan kita apresiasi tentunya dengan pemberantasan hukum yang dilakukan oleh kepolisian saat ini.
Lebih dari 3.000 yang kemudian sudah ditutup.
Berarti saat ini yang tercatat sebagai legal hanya 106.
Mohon koreksi jika saya salah, benar ya Pak ya?
Iya, yang legal dan terdaftar atau berizin di OJK saat ini ada
Oleh karena itu kami sangat mengharapkan kepada masyarakat yang meminjam secara online agar akses hanya pada 106 pinjol yang legal ini.
Baik, artinya kan saat ini polisi masih bekerja.
Di satu sisi juga kita tahu banyak yang saat ini tengah berproses kasusnya.
Tapi kemudian ada himbauan dari pemerintah.
Khususnya dari Pak Menko Polhukam untuk tidak membayar bagi nasabah yang sudah terlanjur berutang, tidak perlu melunasi hutangnya.
Bagaimana ini Pak Tongam?
Iya, Pak Menko Polhukam tentu menyampaikan bahwa dari sudut hukum perdata pinjol ilegal ini tidak sah karena tidak memenuhi syarat.
Beliau menegaskan agar bagi masyarakat yang sudah terlanjur menjadi korban pinjol ilegal, tidak perlu membayar.
Dan jika mendapatkan ancaman dan teror kekerasan, masyarakat agar segera melapor ke kantor polisi terdekat.
Dan polisi akan memberikan perlindungan bagi para pelapor.
Nah, dampaknya seperti itu.
Jadi masyarakat diminta dari Kemenko Polhukam untuk tidak membayar.
Dan jaga-jaganya adalah bahwa masyarakat akan mendapatkan intimidasi tentunya karena utangnya tidak dibayar.
Oleh karena itu, lapor ke polisi adalah merupakan suatu hal yang menjadi yang utama.
Nah, kami perlu juga sampaikan kepada masyarakat ya.
Himbauan tidak perlu membayar yang disampaikan Pak Menteri Koordinator.

alat untuk kesempatan bagi masyarakat untuk meminjam seperti itu.
Jadi tujuan kita untuk memberantas justru nanti jadi masalah.
Oleh karena itu masyarakat agar sadar bahwa pinjaman online ini jangan diakses sama sekali walaupun ada himbauan untuk tidak membayar.
Nah, kekhawatiran seperti itu.
Karena ini kemudian dijadikan celah bagi masyarakat untuk meminjam.
Dan seperti menjadi gurita kasus yang tidak akan ada hentinya begitu.
Saya bergeser sekarang ke Mas Eko.
Mas Eko bagaimana melihatnya?
ketika ada himbauan pemerintah
Seperti ini untuk tidak melunasi hutangnya terhadap pinjaman online ilegal?
Apakah kemudian ini bisa menjadi salah satu solusi?
Ya, ini mungkin bagian dari upaya untuk pemerintah ya.
Melindungi masyarakat begitu.
Jadi kalau diimbau tidak membayar itu maksudnya adalah.
Tidak untuk mencoba-coba juga begitu ya.
Kita harapkan nanti juga jangan ada yang mencoba lagi gitu.
Kira-kira untuk mengakses pinjol ilegal ini.
Di sisi lain juga itu sebetulnya dari sisi hukum adalah message ya.
Untuk para ini ya, orang-orang oknum-oknum yang membuat pinjol ilegal ini.
Bahwa ya kekuatan secara hukum kan mereka tidak kuat, ilegal begitu ya.
Jadi dari aspek itu saya rasa melihatnya begitu.
Tapi yang lebih penting sebenarnya benar yang dikatakan Pak Tongam tadi adalah.
Bagaimana supaya masyarakat tidak lagi mengakses ini begitu.
Kalau kemudian mereka tidak mengakses pinjol ilegal ini ya.
Lama kelamaan kan mereka akan hilang dengan sendirinya ya.
Harapannya kan begitu.
Tapi tentu ini adalah perlu usaha besar bersama begitu ya.
Nah, saat ini apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian dengan melakukan penindakan secara masif?
Menurut Anda berkontribusi cukup efektif?
Atau ini hanya momen saja ketika saat ini redam?
Tapi kemudian ada potensi di kemudian hari akan kembali muncul pinjol ilegal.
Begini Mbak Elvira.
Kalau saya melihatnya memang setidaknya ada perlu tiga hal yang harus dilakukan ya untuk bisa.
Membuat pinjol ilegal ini benar-benar kita minimalkan.
Pertama tentu kita harus apresiasi ya upaya dari kepolisian begitu untuk menindak cepat.
Karena ini adalah dua apa istilahnya hal yang melanggar hukum juga gitu.
Namanya juga ilegal, jadi pasti melanggar.
Dengan upaya ini mudah-mudahan kan juga mengurangi begitu.
Nah, di sisi lain tadi juga dikatakan sosialisasi ya.
Saya rasa itu juga bagian penting begitu.
Sosialisasi terus menerus menyadarkan masyarakat bahwa ini sangat berbahaya begitu bagi keuangan mereka ke depan justru ya.
Seolah olah menolong, tapi sebetulnya di akhir juga akan menjerat mereka begitu.
Nah, yang ketiga, ya upaya yang agak lebih masif lagi adalah kemudahan akses pembiayaan sebetulnya ya.
Terutama bagi masyarakat kelas bawah begitu.
Ini yang kenapa sih mereka kemudian mengakses pinjol yang ilegal, itu dugaan saya.
Bukan karena mereka nggak tahu resikonya begitu.
Tapi karena ketidakadaan alternatif kayaknya begitu.
Jadi mau pinjam ke mana aja udah nggak bisa ya.
Terutama yang formal-formal begitu.
Sehingga pilihan sulit itu membuat mereka kemudian akhirnya ya apa ya terpaksa begitu.
Cuma kan nggak bisa juga gitu.
Kalau terpaksa tapi barangnya ada atau katakanlah orang yang meminjami ini ada, tentu akan diakses.
Nah, sehingga peran Polri di sini gitu ya untuk selalu memberantas ini.
Nah, ini akan lama-lama kan ibaratnya dari sisi yang minjamnya akan signifikan ya dari sini.
Peran di kepolisian.
Baik, kita apresiasi juga memang tadi disampaikan oleh Mas Eko bagaimana gerak cepat kepolisian.
Tapi bagaimana pihak polisian juga menjawab kritik dari masyarakat karena masalah pinjaman online ilegal ini tidak hanya 1-2 bulan ini dialami masyarakat.
Mengapa saat ini setelah ada jatuh korban, kemudian ada atensi khusus dari Presiden Joko
Baru pihak kepolisian bergerak lebih cepat.
Nanti jawabannya Pak Wisnu usai jeda kami akan kembali untuk Anda.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami. Saya lanjutkan, saya kembali ke Pak Wisnu.
Menjawab kritik dari masyarakat, Pak, mengapa kemudian polisi baru sekarang gencar menindak?
Baik, Mbak Elvira.
Pinjol ilegal ini diizinkan oleh OJK. Kemudian pinjol pun tidak bisa berdiri sendiri.
Ada namanya perusahaan transfer dananya atau payment gateway-nya. Itu yang mengizinkan adalah Bank Indonesia.
Kemudian apabila masuk ke sarana elektronik, dia yang mengizinkan adalah dari Kementerian Telekomunikasi.
Jadi ada beberapa instansi yang mengizinkan terkait dengan hal tersebut.
Kami selaku kepolisian.
Sering berkoordinasi dengan Pak Togam terkait dengan investasi ilegal.
Kenapa kami gencar kemarin pada setelah Pak Presiden menyampaikan hal itu?
Karena kami sebetulnya kami sudah menangani 350 perkara sebelum ini ya.
Tetapi setelah arahan Presiden, kita sudah bisa menangani 15 perkara.
Dan mohon maaf dan saya sampaikan juga bahwa dalam tindakan kepolisian.
Bukan saja kita tindak para pelaku yang menjadi.

Tetapi kita sudah mulai mencari siapa yang mengatur tentang payment gateway-nya.
Ini yang sudah kita ambil dan kita lidik terus, Mbak.
Dan kita kemarin sudah temukan beberapa perusahaan yang bekerja atau bekerjasama dengan para pinjol ilegal tersebut.
Uang dari mana? Uangnya sampaikan nanti besok.
Kita sampaikan bahwa uang tersebut dari luar, yang masuk ke Indonesia dan diolah di sini menjadi dana bagi pinjol-pinjol ilegal tersebut.
Kami juga melakukan rencana untuk action plan-nya ke depan adalah.
Pertama adalah bagi jangka pendeknya tetap kita penindakan secara tegas.
Jangka menengah kita berdiskusi, berkomunikasi dengan teman-teman dari berbagai investasi seperti OJK, BI, Kominfo, kemudian asosiasi, bahkan Kementerian Koperasi.
Dan jangka panjang kita akan merubah regulasi bahwa masyarakat ini membutuhkan pembiayaan yang murah, cepat, tetapi aman.
Nah, itu kita akan diskusikan kembali dengan pimpinan-pimpinan kementerian untuk memberikan masukan sistem yang mudah, cepat, dan murah dan aman untuk masyarakat.
Itu yang kita akan rencanakan ke depan.
Baik, saya ingin konfirmasi Pak Wisnu, apakah memang hanya pinjaman online ilegal saja yang kemudian ditindak?
Atau ada pinjaman online legal, tapi kemudian proses penagihannya yang tidak manusiawi dan juga ikut dilaporkan, itu juga menjadi bagian yang ditindak oleh pihak kepolisian?
Sampai saat ini kami belum menemukan adanya pinjol legal yang melakukan tindakan pidana seperti pinjol ilegal.
Namun kami masih mendalami.
Apabila nanti ada pinjol legal yang melakukan kegiatan seperti pinjol ilegal.
Tentunya kami akan tindak juga, Mbak.
Karena ini terkait bukan masa keberatan, tetapi masa kepidanaan.
Tingkah laku perbuatannya yang menekan masyarakat.
Ini kami masih dalami.
Mudah-mudahan ke depan kita bisa ungkap kembali apakah ada pinjol legal yang bermain sama dengan pinjol ilegal.
Baik, artinya belum ada temuan bahwa ada kemungkinan pertukaran data kerjasama antara pinjaman online legal dengan ilegal.
Dalam 1-2 hari ini akan kita ungkap.
Atas itu, Pak. Karena polisi akan memberikan data dan fakta, bukan informasi.
Data dan fakta bisa disampaikan malam ini juga, Pak Wisnu?
Pemain-pemain ini bermain seperti ilegal. Nah, kalau sebelum ada fakta dan data, kami belum bisa bicara di sini.
Baik, berarti kita masih harus menunggu awal pekan depan begitu.

Ya, setidaknya memang ada beberapa temuan yang nanti awal pekan depan.
Akan dirilis oleh pihak kepolisian.
Tapi apakah ada temuan itu dari Satgas, Pak Tongam?
Kemungkinan ada pertukaran data antara pinjaman online legal dan ilegal.
Iya, beberapa pengaduan masyarakat tentunya ada yang terkait dengan penagihan-penagihan juga di ilegal dan dari yang legal.
Kalau kami dari Satgas Waspada Investasi tentu tidak terkecuali ya.
Bagi penegakan hukum sama semua di mata hukum.

Ada yang legal juga melakukan.

Jadi tidak ada pengecualian bagi mereka.
Bagaimana dengan modus ini juga saya melihat berbagai kesaksian dari masyarakat.
Yang tidak melakukan peminjaman secara online, tapi kemudian di kemudian hari mendapatkan teror.
Apakah ini juga terpantau oleh Satgas?
Iya, ada juga pengaduan seperti itu.
Jadi masyarakat kita yang tiba-tiba mendapat transfer atau malah nggak dapat uang.
Ini juga menjadi modus baru ya, karena bagaimanapun pinjaman online ini kan kejahatan ini.
Mereka mencari modus-modus bagaimana mendapatkan keuntungan dari masyarakat.
Nah, yang menjadi kekuatan dari pinjol ilegal ini adalah data kontak di HP dan nomor rekening tentunya.
Jadi dari mana mereka dapat? Nah, kita juga nggak tahu nih bagaimana sumbernya.
Tapi paling banyak memang kita lihat masyarakat kita pernah akses ke pinjol ilegal.
Kemudian mengisi data dan mengizinkan semua data dan kontak HP diakses oleh pinjol ilegal.
Walaupun tidak jadi meminjam, karena mereka ini juga memperjualbelikan data itu.
Atau malah mereka itu adalah sesama teman juga.
Di mana contohnya kita akses ke pinjol ilegal A.
Jadi ini suatu sindikat ya dari mereka.
Oleh karena itu kami sangat mengharapkan masyarakat juga untuk kehati-hatian.
Jangan pernah mengizinkan pelaku pinjol atau pelaku pinjol ilegal ini untuk mengakses semua data dan kontak di HP.
Ini awal malapetakanya di situ.
Tapi kan kemudian memang sulit ya untuk seperti saya misalnya pribadi melihat ketika sudah ada rilis resmi begitu dari OJK.
Ini adalah daftar yang legal, tapi kemudian datanya diperjualbelikan dan kemudian menjadi masalah begitu ya.
Mendapatkan teror ketika ini berkaitan dengan pinjol ilegal.
Apa gap ini? Bagaimana kemudian?
Karena tidak mungkin hanya ini diserahkan kepada masyarakat begitu saja, Pak Tongam.
Iya, tentunya kalau yang legal ini ada larangan tentu untuk melakukan pengambilan data dari handphone terutama ya.
Karena yang legal itu hanya diperbolehkan mendapatkan tiga hal di sana, yaitu lokasi, kamera, dan suara.
Tidak ada permintaan kepada seluruh data dan kontak HP.
Nah, apa yang kami lakukan adalah edukasi.
Kami blasting juga SMS pada bulan Juli 2021 yang lalu.
Dengan 7 provider seluler yang kami perkirakan menjangkau 28 juta nomor HP.
Nah, berbagai cara kita lakukan di Satgas Waspada Investasi, terutama itu tadi.
Menyadarkan kepada masyarakat jangan pernah akses aplikasi pinjol ilegal.
Dan kami sampaikan bahwa saat ini mereka ini menawarkan melalui WA, SMS atau pesan pribadi.
Kami sampaikan bahwa semua penawaran pinjol melalui WA, SMS, atau pesan-pesan pribadi itu ilegal.
Karena pinjol yang legal dilarang melakukan penawaran dengan pesan pribadi.
Oke, saya ulangi, kita highlight bahwa melalui pesan WhatsApp, SMS itu adalah penawaran secara ilegal, begitu Pak Tongam ya.
Saya ke Benar, itu ilegal.
Oke, saya ke Pak Eko. Pak Eko, ini kan batasannya semakin kabur begitu bisa dikatakan.
Karena kita tahu bahwa masyarakat mengakses banyak hal, platform yang digunakan juga banyak begitu.

Legal dan ilegal ini kemudian saling.

Apa yang terjadi saat ini kemudian tidak kita inginkan ketika rules-nya ini tidak jelas begitu.
Oke ya, sebetulnya masih jelas kalau menurut saya.
Karena yang jelas ya yang terdaftar di OJK itulah yang harus diakses oleh masyarakat kalau mau pinjam online gitu.
Nah, nanti dalam pelaksanaannya kalau misalkan ditagihnya juga sama saja.
Nah, itu baru kemudian ada ini ya, ada katakanlah tadi ya dari OJK menyampaikan bahwa itu bisa juga dilakukan upaya hukum gitu.

Jadi sebetulnya masih ada batasan.
Cuma kalau pertukaran data di dalamnya itu, nah ini yang susah kan.
Kalau kita ya harus pemerintah gitu ya yang katakanlah upaya untuk bisa membongkar semua ini gitu.
Kalau tadi dikatakan ini sindikat, ya memang harus ada upaya untuk benar-benar dari sisi hulu itu dilakukan upaya untuk menekan begitu.
Karena kalau tanpa upaya dari hulu agak susah.
Karena masyarakat kita di era pandemi ini semakin tertekan kan.
Daya belinya mereka lagi susah begitu.
Sehingga upaya-upaya mungkin yang tadinya mereka bisa pinjam ke antar keluarga atau antar saudara itu tidak bisa dilakukan.
Terus kemudian juga akses pembiayaan yang formal itu ya harus kita katakan sejauh ini memang belum merata ya.
Belum mudah begitu bagi semua orang.
Sehingga tadi penting juga untuk mendorong akses itu sampai kepada masyarakat bawah.
Nah, di sisi lain ya harus ada upaya hulu ya yang tadi gitu.
Sifatnya adalah pemberantasan begitu.
Karena bagaimanapun jumlah yang ngasih pinjaman ini sedikit ya dibanding yang minjam kan begitu.
Jadi upaya-upaya ini saya rasa memang harus dilakukan terus begitu.
Upaya dari hulu apakah termasuk juga regulasi?
Tadi disampaikan Pak Wisnu targetnya adalah pembenahan dari sisi regulasi.
Karena sebetulnya kita juga kalau melihat perkembangan ya.
Tadi dikatakan Pak Tongam dalam tiga dari dua.
2018 ya, berarti sekitar 3 tahun lah gitu ya.
Itu upaya-upaya tentu ada juga gitu ya.
Seperti pengetatan mungkin yang legal itu harusnya apa sih yang bisa diakses.
Tadi sudah dijelaskan ya, ada tiga aja.
Kalau sudah lebih dari tiga itu, berarti ini ilegal ini.
Saya rasa itu jadi indikator kuat ya.
Kalau menawarkannya tadi juga lewat platform WA ataupun SMS, sudah jelas itu ilegal. Kira-kira.
Jadi sebetulnya dari ciri-ciri yang
Ada tadi ya, masyarakat bisa memastikan begitu.
Jadi memang cuma persoalannya itu adalah yang saya khawatirkan mereka bukannya tidak tahu.
Tapi tidak punya alternatif.
Nah, ini yang berat gitu.
Kalau mereka tidak punya alternatif, ya akhirnya kan walaupun itu dari SMS atau dari WA.
Ya kadang tetap aja nekat begitu ya.
Walaupun itu implikasi ke belakangnya luar biasa ya.
Sekarang kita bisa lihat banyak sekali ya dampak-dampak negatif dari keberadaan pinjol ilegal ini, Mbak.
Betulkah memang para peminjam ini tidak tahu atau karena memang tidak memiliki alternatif, Pak Wisnu?
Kesaksian dari sejumlah korban disampaikan ke pihak kepolisian seperti apa?
Ya, begini Mbak.
Jadi sudah ada ratusan orang yang melapor.
Baik di tingkat Mabes maupun di Polda jajaran.
Rata-rata mereka saat pandemi ini membutuhkan adanya dana segar.
Yang kita tentunya akan sulit untuk mendapatkan di bank-bank.
Swasta atau bank kreditan masyarakat.
Tetapi dengan ada platform ini, mereka tahu bahwa ini adalah pinjaman online yang mudah dan cepat didapat oleh masyarakat.
Namun masalahnya setelah dia melakukan oke atau melakukan iya terhadap pinjol ilegal tersebut.
Banyak pinjol-pinjol lain yang memberikan masukan uang juga gitu.
Jadi inilah salah satu siasat atau penipuan buat masyarakat.
Minjemnya sedikit, ya sejuta.
Dapatnya 600, kemudian ada lagi pinjaman-pinjaman online lainnya.
Sehingga bertambah dan bertambah.
Bahkan ada beberapa kasus yang di Polda Metro.
Begitu dia ditagih.
Kemudian karena nggak bisa membayar.
Dia men-top up lagi.
Pinjaman makin lama makin besar.
Ini yang terjadi di Wonogiri.
Salah satu ibu yang meninggal bunuh diri di Wonogiri.
Kami mencoba mencari data terkait pinjol-pinjol tersebut.
Ternyata ada 23 pinjol ilegal yang terdaftar.
Atau dalam handphone ibu tersebut.
Padahal awalnya dia akan minjemnya cuma satu atau dua saja.
Ini yang menjadi masalah dalam kehidupan di masyarakat ini.
Inginnya gampang, tetapi ke depannya akhirnya malah menjadi sulit.
Nah, akhirnya ibu itu ya mohon maaf kita mendengar.
Ibu itu adalah meninggal dunia.
Kita mencari dalam mencari tahu terus.
Apa sih yang menjadi dasar utama dari masalah tersebut? Adalah karena
Masalahnya ada karena sulitnya mendapatkan dana dari bank-bank resmi atau bank BPR.
Makanya kemarin pada saat kita berdiskusi dengan teman-teman dari beberapa instansi di Menko Polhukam.
Pemerintah akan mencari solusi terhadap pinjaman yang mudah, cepat, dan aman bagi masyarakat.
Jadi kita tidak sebatas untuk menegakkan hukum yang keras terhadap pinjol ilegal.
Mereka mencari solusi ke depan.
Untuk mencari solusi ke depan hingga masyarakat ini dapat menerima atau mendapatkan pinjaman online yang cepat dan aman tersebut.
Nah, ini yang menjadi apa?
Tekanan dari pemerintah.
Kita akan memberikan bantuan dan dukungan kepada masyarakat untuk tetap menerima uang pinjaman online yang cepat, aman dan legal. Demikian.
Pak Wisnu, ada angka yang cukup fantastis kah kasus yang dilaporkan ke pihak kepolisian?
Misalnya meminjam hanya rentang 1-2 juta, tapi kemudian harus membayar hingga puluhan juta dalam rentang waktu tertentu?
Ada beberapa kasus demikian, Pak.
Yang di kasus di kami itu dari mulai dia meminjam 1 juta.
Terima 600, kembalinya 4 juta.
Itu sangat luar biasa.
Makanya memang kecil kalau diikut angkanya, tapi sangat banyak yang dirugikan.
Itulah sebabnya Polri di semua daerah.
Karena melaksanakan kegiatan operasi terhadap pinjol-pinjol ilegal yang meresahkan masyarakat tersebut.
Baik, dan juga menghimbau masyarakat untuk berani melapor ke polisi begitu ya Pak?
Apa jaminan keamanannya kemudian?
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita masih berbicara mengenai pinjol ilegal yang kemudian meresahkan masyarakat dan pemerintah.
Bahkan menghimbau masyarakat.
Jika Anda terlibat dan diteror pinjol ilegal, silahkan lapor ke polisi.
Tapi kemudian apa jaminan keamanannya?
Saya tanyakan ke Pak Wisnu.
Pak Wisnu, bagaimana polisi memastikan keamanan para pelapor?
Baik, Mbak Elvira.
Jadi kemarin di Kemenkumham, Kabareskrim dan Wakil Ketua LPSK sudah bertemu di sana.
Dan menyampaikan bahwa apabila ada masyarakat yang merasa ditekan, diteror, terkait dengan pinjol ilegal, silahkan melapor ke polisi.
Memang kami sudah mengirimkan surat telegram ke jajaran untuk menerima semua laporan masyarakat terkait hal itu.
Jadi silahkan masyarakat melaporkan apabila diteror oleh pinjol ilegal.
Bahkan kami sudah punya hotline dan Instagram.
Nanti silahkan diikuti atau ditelepon.
Masing-masing Polda pun akan menyiapkan hotline. Demikian, Mbak.
Sudah ada berapa laporan yang masuk, Pak, sejauh ini?
Untuk sampai hari ini semuanya total ada 350.
Totalnya. Tetapi akan update terus setiap hari.
Nanti kita akan press release lagi hari Senin untuk mengupdate berapa laporan yang ada sekarang sampai di Indonesia.
Oke, kemungkinan jumlahnya akan bertambah.
Sekarang saya ke Pak Tongam.
Banyak, Mbak.
Pasti banyak ya?
Sudah dikalkulasi, oke, kemungkinan potensinya akan bertambah.
Pak Tongam, sejauh ini laporan masuk sekitar 300.
Angkanya akan terus.
Bagaimana memastikan bahwa Satgas bekerja sama dengan berbagai platform yang lain?
Karena kita tahu celah yang digunakan para rentenir yang meminjamkan uang secara ilegal ini melalui berbagai platform yang ada.
Apakah komunikasi ini sudah mulai dilakukan?
Ya, kami dengan Kominfo ya melakukan cyber patrol harian untuk mendeteksi secara dini penawaran-penawaran pinjol ilegal ini.
Belum ada korban tentu.
Kami melakukan pemblokiran.
Walaupun memang banyak juga memang aplikasi atau penawaran pinjaman online ilegal ini tidak melalui aplikasi atau web atau melalui pesan-pesan langsung.
Tapi kami sudah bekerja sama dengan berbagai pihak tentunya untuk memberantas secara dini pinjol ilegal ini.
Dan dengan Google juga seperti itu.
Pada tanggal 28 Juli yang lalu, Google sudah mengumumkan bahwa semua aplikasi pinjaman pribadi.
Yang ada di Play Store itu harus menampilkan izin dari OJK sebelum masuk ke App Store.
Ini juga membantu kita.
Namun demikian satu yang pasti ya, tadi Pak Eko dan Pak Wisnu juga mengatakan bahwa.
Memang banyak juga masyarakat kita sudah tahu dia ilegal dan tidak ada alternatif lain untuk peminjaman.
Nah, ini menjadi respon kita. Nah.
OJK sudah menyampaikan instruksi juga kepada pelaku pinjaman online yang legal untuk dapat menawarkan suku bunga yang lebih murah.
Sehingga bisa membantu masyarakat untuk memenuhi kebutuhan.
Dan juga supaya mereka melakukan kaidah-kaidah terutama dalam penagihan agar jangan sampai ada yang melanggar etika tentunya.
Dan juga kita lihat OJK mendorong pinjol yang legal ini juga bisa membantu masyarakat memanfaatkan adanya pinjaman online ini.
Namun demikian di sisi lain juga bahwa masyarakat kita kan perlu juga akses ke pendanaan di luar jasa keuangan tentunya.
Misalnya dengan koperasi simpan pinjam ya yang bisa memenuhi kebutuhan mereka dalam memenuhi.

Untuk pengawasannya bagaimana Pak memastikan bahwa tadi yang Anda sampaikan itu bisa diterapkan sesuai dengan
Peraturan yang berlaku.
Tidak hanya menunggu nasabah yang komplain begitu kemudian baru bisa ditindak.
Ya, tentu yang 106 ya, pinjaman online yang legal ini berada di bawah pengawasan OJK.
Dan kalau kita lihat pengawasan saat ini, saya lihat sangat efektif.
dimana dulunya ini memang ada satu ratus lima puluh uma turun sampai satu ratus lima puluh elvis rupiah rumah orang

Karena memang ada beberapa perusahaan-perusahaan yang tidak bisa memenuhi ketentuan, itu tidak dilanjutkan operasionalnya.
Dan juga penegakan kode etik tentunya dilakukan oleh asosiasi.
Asosiasi saat ini juga melakukan penegakan kode etik.
Apabila ada anggotanya yang melakukan pelanggaran kode etik, mereka melakukan sanksi-sanksi di sana.
Saya ingin juga konfirmasi terakhir, Pak Tongam, mengenai server pinjol.
Apakah kemudian ini menjadi salah satu kendala, Pak, untuk mengungkap tuntas mengenai pinjol ilegal ini?
Ya, ini salah satu kendala tentunya, di mana kalau kita blokir hari ini mereka juga bisa ganti nama, sore ini, kemudian bikin baru lagi.
Ini kendala memang yang perlu kita respon.
Karena mereka ini melakukan kegiatan.
Di luar negeri dan di sini hanya sebagai kerjasama dengan debt collection misalnya, tapi dikendalikan dari luar negeri.
Tapi kita tetap melakukan pemblokiran ya.
Bagaimanapun juga kita mengerem mereka untuk melakukan kegiatan di Indonesia dengan pemblokiran, pengumuman kepada masyarakat, dan pemberitahuan ke masyarakat agar tidak mengakses pelaku-pelaku pinjol ilegal ini.
Pak Wisnu, bagaimana merespon ini mengenai server ini?
Gini Mbak Elvira, jadi apa yang disampaikan Pak Toga benar.
Apabila kalau hari ini kita take down salah satu pinjol, besok muncul lagi.
Karena mereka rata-rata menggunakan perusahaan KSP atau Koperasi Simpan Pinjam.
Nah, kami menganalisis, mengevaluasi bagaimana cara penyampaian uang dari pinjol ke masyarakat.
Rupanya mereka menggunakan perusahaan jasa transfer dana atau yang gampang disebut payment gateway.
Ya gitu ya, payment gateway itu.
Nah, kita akan motong di jalannya.
Tadi ada perusahaan yang ada di luar negeri.
Tapi bagaimanapun juga perusahaan tersebut akan memberikan uang melalui perusahaan Indonesia ke masyarakat.
Itu yang kita putus di situ.
Kita berkoordinasi dengan Bank Indonesia bahwa apabila ada salah satu perusahaan transfer dana tidak berizin.
Atau melakukan tindakan seperti menggunakan pinjol ilegal, itu akan dicabut.
Nah, sampaikan tadi kemarin Mbak, bahwa kami salah satu perusahaan.
Yang kita kemarin tangkap adalah dia mempunyai kerjasama dengan 23 KSP si pinjol.
Satu perusahaan 23.
Ada lagi yang di perusahaan transferan lagi punya kerjasama dengan 50 KSP pinjol ilegal.
Itu yang kita tutup.
Jalannya kita tutup.
Kalau pinjolnya itu hari ini tutup, besok ada seperti contohnya Rupiah Cepat.
Besok rupiah kilat.
Rupiah tutup lagi, besok ada rupiah sangat cepat.
Tapi apabila kita tutup transfer dananya.
Aliran dananya, kita sudah mulai mencari follow the money-nya.
Di mana uang itu berawal.
Itu kita kejar.
Kita tutup di situ dan mudah-mudahan ke depan pinjol-pinjol lagi ini karena udah nggak ada saluran.
Dia nggak bisa memberikan dana kepada masyarakat. Demikian.
Oke, terakhir sekaligus closing statement.
Pak Wisnu, ada yang ingin disampaikan kepada masyarakat?
Sekali lagi kita berharap bahwa memang betul ada keamanan, rasa keamanan yang diberikan kepada masyarakat.
Jika aktif melapor, jika diteror kepada pihak kepolisian?
Kami dari kepolisian memastikan bahwa Polri siap melayani masyarakat, melindungi masyarakat.
Jadi silakan masyarakat apabila diteror, kemudian menjadi diteror oleh pinjol ilegal, silakan lapor ke masyarakat.
Karena kami dari Mabes Polri telah mengirimkan telegram atau surat perintah untuk memberikan pelayanan yang terbaik buat masyarakat.
Baik, Pak Eko, terakhir closing statement.
Ya, menurut saya.
Tadi ya upaya.
Merapatkan barisan di antara entitas ya ekosistem pembiayaan ini yang legal-legal ini adalah memang salah satu upaya yang tepat begitu.
Jadi memutus rantainya itu memang harus dari hulu gitu.
Karena kalau dari hilir ya sosialisasi terus dilakukan, tetapi memang faktanya masyarakat tetap aja mengakses.
Nah, itu memutus rantai dari hulu saya rasa memang upaya yang sangat penting.
Nah, yang kedua adalah bagaimana kemudian kemudahan akses ya untuk masyarakat kelas bawah ini terutama.
Mereka butuhnya nggak terlalu besar dalam konteks uang per individunya.
Tapi memang aksesnya sejauh ini memang masih sulit ya, kita harus akui.
Sehingga upaya-upaya dari pemerintah ataupun juga dari ini termasuk juga entitas pembiayaan ekosistem yang legal juga begitu.
Bagaimana memberikan layanan kepada masyarakat dengan dana yang lebih terjangkau ya.
Dengan katakanlah suku bunga yang lebih murah, terjangkau, tapi tetap profit buat mereka.
Saya rasa ini upaya yang harus dilakukan ke depan begitu untuk bisa memberantas pinjol ilegal ini sampai tuntas kira-kira gitu ya.
PR yang masih harus dikerjakan pemerintah, pembiayaan kelas bawah itu harus difikirkan lebih banyak begitu variasinya, aksesnya.
Dan juga penindakan dari pihak kepolisian. Kita tunggu bagaimana nanti pekan depan ada rilis terbaru dari pihak kepolisian.
Terima kasih Bapak-bapak sudah berdiskusi malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.